Dua kafe yang tidak memiliki izin usaha disegel petugas Satpol PP saat razia digelar Selasa malam.
Kedua kafe ini juga dianggap menyalahi aturan karena menjual miras dan diduga menjadi tempat peredaran narkoba.
Empat kafe remang-remang yang menjadi sasaran razia ini adalah One Club Cafe di kawasan Kenjeran,
Kemudian Alexis Cafe di kawasan Pasar Kembang, Millennium Cafe dan Gandaria Cafe di kawasan Embong Malang.
Petugas Satpol PP dan polisi tidak hanya memeriksa surat izin mendirikan bangunan milik mereka.
Tetapi juga memeriksa identitas pengunjung kafe dan menggeledah seluruh ruangan kafe.
Hasilnya, petugas menemukan ratusan miras di dua kafe tersebut.
Petugas kemudian menyegel dua kafe yang terletak di kawasan Ruko Pasar Kembang dan Embong Malang ini.
Para pemilik kafe ini bisa membuka kembali usahanya asalkan mengurus perizinan terlebih dulu ke Pemkot Surabaya.
Kami malam ini melakukan secara beruntun untuk melakukan razia tersebut.
Sedangkan untuk yang lain tetap mereka yang tidak memiliki TDUP ya tetap kita hentikan.
Petugas Satpol PP dan polisi berjanji akan terus melakukan razia untuk menertibkan kafe-kafe yang terus tumbuh di Surabaya.
Untuk menciptakan suasana aman dan ketertiban di Kota Pahlawan ini.